Di hidupnya, dia memutuskan untuk datang ke kerajaan raja. Saat perjalanan, dia menolong seorang wanita tua. Dia berterima kasih dan bertanya, Kau mau ke mana? "Aku tidak tahu. Aku berpikir untuk ke kota sang raja." Oh, untuk putri-putrinya. Tidak. Apa hubungannya dengan putri-putri? Tidakkah kau tahu tentang pengumuman raja? Oh, aku sudah dengar itu. Tapi kupikir jika aku pergi untuk hal itu, aku akan kehilangan nyawaku, sama seperti yang lainnya yang sudah mencoba. Kau harus menolak anggur yang diberikan padamu sebelum kau tidur dan berpura-pura tertidur. Sambil berkata, wanita tua itu memberikan jubah. Kau akan tidak terlihat saat kau mengenakan ini. Ini akan membantumu mengikuti ke-12 putri. Prajurit itu berterima kasih kepada wanita tua itu dan pergi ke istana raja. Sang raja pun menyambutnya. Prajurit itu diperlakukan sama seperti yang lainnya. Sore harinya, dia dipersilahkan ke kamarnya. Berdekat.
Dengan kamar putri-putri. Setelah sekian saat, putri yang paling tua masuk ke ruangan prajurit itu. Halo, Putri. Halo, aku membawakan anggur untukmu. Aku mohon terimalah sebagai minuman sambutan dari kami. Dia berhati-hati dengan anggur itu. Dia meminum semua anggur, tapi tidak menelannya.
Dia menyimpan spons di bawah lidah.
Saat putri meninggalkan ruangan, dia mengeluarkan spon itu dan berpura-pura tertidur.
Semua putri senang melihat prajurit tertidur.
Mereka berpakaian dan berangkat.
Setelah semuanya siap, putri tertua menepuk kasurnya.
Ya, seketika tenggelamlah ke bumi.
Putri-putri saling kejar satu sama lain menuju untuk ke gerbang.
Prajurit terus memantaunya.
Dia mengenakan jubahnya dan mengikutinya.
Dia mengikuti putri termuda.
Di tengah jalan, putri termuda ketakutan.
Aku rasa ada seseorang yang berjalan di dekatku.
Terkadang memang begitu kalau berjalan di kegelapan.
Prajurit itu menarik sedikit gaun putri. Dia semakin takut.
Seseorang menarik gaunku. Aku takut.
Kau tersangkut paku. Cabutlah dan ayo kita lanjutkan.
Prajurit itu tersenyum dan jalan dengan putri-putri.
Mereka pergi ke taman yang indah.
Di mana semua daun di pohon ada.
Itu mencabut satu untuk bukti.
Saat dia lakukan, keluar suara meretak. Putri.
Kau dengar suara itu?
Jalan lagi menuju taman dengan daun.

Tertua mengingatkan untuk mengabaikannya.
Berpindah lagi, mereka memasuki jalan yang dipenuhi permata.
Prajurit mengambil satu lagi.
Lagi-lagi, putri termuda mendengar suaranya dan ketakutan.
Kemudian mereka sampai di sebuah danau dengan 12 perahu.
Setiap pangeran duduk dengan satu putri.
Si prajurit memilih untuk mengikuti putri termuda.
Oh putri, aku merasa perahu terasa berat hari ini.
Aku harus berusaha sekuat tenaga untuk mendayung.
Aku tidak tahu, aku merasa hangat di sini.
Kedua belas kapal itu sampai di seberang danau.
Di mana di sana ada istana indah yang megah.
Kedua belas pasang itu memasuki istana dan juga prajurit transparan itu.
Saat mereka memasuki aula, musik pun dimulai.
Kedua belas putri itu menari dengan pangeran dengan semangat.
Mereka menari sampai jam 3.
Sampai sepatu mereka bolong.
Mereka memutuskan untuk kembali.
Kedua belas pangeran mendayungkan mereka kembali menyeberangi danau.
Kali ini prajurit duduk dengan putri tertua.
Saat mereka kembali ke kamarnya, prajurit berlari mendahului mereka dan berbaring di kasur.
Sang putri-putri pun kembali ke kamarnya dengan perlahan.
Ah, kita aman.
Sekarang kita ganti baju dan segera tidur.
Hal ini terjadi setiap malam.
Prajurit mengikuti mereka, mengumpulkan bunti bukti, dan kembali ke kasur sebelum mereka.
Pada hari penentuan, raja memanggil prajurit itu.
Tuanku, kedua belas putrimu pergi ke bawah kamarnya.
Ada sebuah istana di bawah kerajaan.
Dia pun menjelaskan keseluruhan ceritanya.
Sang raja melihat putri-putri yang mendengarkan di balik gorden yang besar.
Apa ini benar?
Ini adalah bukti-buktinya, Tuan.
Dia pun menunjukkan daun perak dan emas dan permata yang telah dia petik.
Para putri kini menerima kenyataan itu.
Mereka mengakui mengenai apa yang mereka lakukan.
Raja senang mengetahui hal ini.
Dia memberikan selamat kepada prajurit.
Kau mau menikah dengan anakku yang mana?
Aku sudah tidak muda lagi.
Maka aku akan menikahi putri tertuamu.
Sang raja memerintahkan pengawalnya untuk menyiapkan hal-hal penting untuk pernikahan.
Dan perayaannya diadakan di hari yang sama.
Anak mantuku akan menjadi raja setelah aku meninggal.
Mereka semua hidup bahagia selamanya.